Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman membaca surat tobat dalam sidang peninjauan kembali di Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah.
Isi surat menyatakan penyesalan Freddy karena menjadi bandar narkoba.
Iya, Vito, namun jaksa penuntut umum tetap menolak PK yang diajukan Freddy Budiman.
Jaksa menilai tidak ada bukti yang baru yang diajukan terpidana mati.
Ini. Saya siap menerima konsekuensinya dengan eksekusi. Demikian pernyataan ini saya buat dengan sebenar-benarnya dan sadar dan ikhlas tanpa paksaan dari.
Orang lain dengan permohonan ampun dan tobat nasuha kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kita mendengarkan penyesalan Freddy Budiman yang selain menyatakan siap dieksekusi juga meminta maaf.
Karena telah meracuni masyarakat dengan narkoba.
Meski disertai pembacaan surat tobat, jaksa tetap saja menolak gugatan peninjauan kembali Freddy Budiman.
Jaksa menilai tidak ada bukti baru dalam PK yang diajukan.
Karena itu JPU meminta majelis mengabaikan gugatan.
Sidang akan dilanjutkan pekan depan dengan agenda mendengarkan pendapat penasihat hukum serta jaksa.